Setelah diberlakukannya pelonggaran aturan di berbagai sektor dan kegiatan.
Penyebaran virus COVID-19 di Jakarta masih terjadi dalam taraf yang mengkhawatirkan.
Berdasarkan data penambahan kasus positif di DKI Jakarta.
Grafik penambahan kasus setelah pemberlakuan PSBB transisi cenderung naik.
Bahkan, tanggal 7 dan 9 Juni, Jakarta memiliki jumlah kasus terbesar di antara provinsi lain.
Selain itu, pada tanggal 9 Juni jumlah kasus Jakarta mencapai yang terbesar sejak kasus perdana ditemukan.
Ahli Kesehatan Masyarakat Universitas Airlangga Windu Purnomo mengatakan,
Lonjakan kasus tak lepas dari kebijakan pelonggaran aturan di berbagai sektor dan kegiatan.
Terlebih, sedari awal Pemprov DKI Jakarta dinilai salah membaca ukuran epidemiologi.
Dalam keputusan memberlakukan PSBB transisi.
Dalam kurva epidemik dan
Penularan kasus yang dijadikan rujukan.
Windu menyatakan penilaian tak cukup melihat data median RT.
Dalam kurva upper bound dan lower bound menjadi satu kesatuan yang tak terpisahkan.
Upper bound di tanggal terakhir masih menunjukkan angka di atas 1.
Atau masih memiliki potensi penularan.
Kita kalau membaca RT itu harus lihat upper bound dan lower bound.
Upper bound-nya itu masih di atas 1.
Sebetulnya dia belum kurang dari satu, jadi masih satu sebetulnya.
Tapi dengan berani.
sudah melakukan apa namanya transisi.
Nah, jadi kita ini belum aman sebetulnya.
Melihat perkembangan penularan Jakarta belakangan.
Wisnu merekomendasikan Anies agar mencabut pelonggaran yang diberikan.
Sebenarnya, hal ini juga menjadi opsi yang disiapkan Pemprov DKI Jakarta.
Dalam masa transisi ini,
Bila ternyata angka kasus meningkat, pasien meningkat.
Bisa dilakukan kebijakan rem darurat.
Kita akan lihat jumlah kasus, kita akan lihat jumlah orang bepergian.
Dari situ nanti bila diperlukan baru digunakan.
Kewaspadaan akan virus COVID-19 tak boleh berhenti ketika pelonggaran dilakukan.
Apabila lalai, di fase ini malah riskan akan adanya gelombang kedua penyebaran.
Reza Ramadan, Andi Angga, Jakarta.